Wakil Presiden Kiai Haji Ma'ruf Amin menaruh harapan besar kepada lima pimpinan KPK yang baru dilantik.
Agar pemberantasan korupsi di Indonesia dapat dilakukan lebih intensif.
Ia juga menekankan bahwa fungsi pencegahan harus diutamakan KPK.
Agar tak ada lagi celah untuk melakukan praktik korupsi.
Saya kira kita harapkan bahwa penanganan korupsi itu lebih intensif, tapi lebih.
Upaya pencegahannya, ya, bukan pada penindakannya.
Sebab mekanismenya supaya yang bisa menimbulkan kesempatan terjadi korupsi itu yang harus dicegah.
Nah, itu yang kita harapkan pimpinan KPK sekarang itu arahnya lebih ke sana.
Sehingga kalau sudah terjadi kan kerugian negara itu menjadi kadang-kadang juga tidak mudah untuk dikembalikannya.
Jadi dicegah itu.
Sehingga tidak terjadi kerugian negara.